Kementerian Kesehatan Kemenkes memperluas sasaran layanan telemedicine bagi pasien COVID-19.
Yang melakukan isolasi mandiri atau isoman di rumah.
Sejak 16 Februari 2022, layanan telemedicine bisa diakses tidak hanya bagi pasien yang hasil tes PCR-nya positif,
Namun juga bagi pasien dengan hasil pemeriksaan Rapid Diagnostic Test Antigen RDT-AG positif COVID-19.
Melalui layanan telemedicine ini, pasien yang isoman bisa mendapatkan layanan telekonsultasi dan paket obat gratis dari Kemenkes.
Yang akan diantarkan langsung ke rumah pasien dalam tempo 1 kali 24 jam.
Dian Nirmala adalah salah satu pasien COVID-19 isoman yang menggunakan layanan telemedicine dari Kemenkes.
Dian menyebut layanan telemedicine sangat mudah untuk diakses, meski mengakui masih ada sedikit kendala teknis dalam layanan tersebut.
Memang kendala mungkin jadinya mungkin di awal aja.
Di awal dalam arti ada beberapa pasien yang sudah positif, tapi kemudian akses untuk telemedicine itu tidak untuk semuanya.
Jadi kayaknya by system ya, by system jadinya ada yang seperti saya, adik, dan ayah itu bisa dapet nih.
Tapi ibu saya nggak dapat vouchernya itu. Jadi katanya vouchernya tidak valid.
Nah, voucher nggak valid ini kan berarti berakibat jadinya ya kita nggak bisa dapat akses obatnya.
Padahal di website Kemenkesnya udah dibilangin.
Bahwa NIK-nya sudah terdaftar sih untuk bisa dapat obat.
Nah, karena hal-hal yang seperti itu sih kemudian mungkin jadinya entah jadinya pending lagi gitu kan.
Atau kemudian dari kami mencoba, ya deh coba jalur manual, dalam arti ya kita menghubungi puskesmas sendiri gitu.
Untuk mendapatkan layanan telemedicine isoman, pasien COVID-19 harus melakukan tes swab di laboratorium yang telah terafiliasi dengan sistem Know All Record atau.
Sistem ini merupakan Big Data Kementerian Kesehatan RI yang berfungsi untuk mengurangi pemalsuan data terkait hasil vaksinasi dan tes COVID-19.
Usai laboratorium penyedia layanan tes COVID-19 melaporkan data hasil pemeriksaan ke database NAR Kemenkes.
Maka pasien dengan hasil tes positif akan menerima pesan WhatsApp dari Kemenkes RI dengan centang hijau secara otomatis.
Pasien tinggal menekan link yang ada.

Lalu memasukkan kode voucher untuk bisa berkonsultasi dengan tenaga kesehatan dan mendapatkan paket obat gratis.
Kementerian Kesehatan menggandeng 17 platform telemedicine, di antaranya Alodokter dan Halodoc.
Perluasan layanan telemedicine membuat sejumlah platform turut meningkatkan performa mereka.
Mulai dari penambahan personil hingga waktu layanan.
Kalau dari internal kami, tentunya kami menyiapkan ekstra ketersediaan pelayanan.
Jadi kami sudah melakukan triple layanan, Mbak.
Yang tadinya kami biasanya menerima hanya 500 per day, sekarang kami membuka keran menjadi 2.000 per day.
Artinya dengan membuka keran tentunya kami menambah tenaga medis dan menambah jam layanan gratis ini.
Untuk tenaga medisnya tentunya kita tambahkan, Mbak.
Jadi total layanan kita tambahkan per peningkatan pelayanan ini.